Sementara itu, Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengatakan
Siti Aisyah, warga negara Indonesia yang ditangkap terkait kematian kakak.
Tiri pemimpin Korea Utara Kim Jong-un.
Diduga hanyalah korban penipuan.
Ya, ini menurut Kapolri, Aisyah diduga telah ditipu.
Dan juga dimanfaatkan oleh kelompok tertentu.
Untuk membunuh Kim Jong Nam.
Di sela-sela kunjungannya ke Aceh Jumat siang,
Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengatakan
Berdasarkan keterangan yang diperoleh.
Dari pihak Malaysia.
Siti Aisyah sedang bermain tembakan air.
Dengan menutup mata dan menyemprotkannya ke lawan.
Namun Aisyah diduga tidak menyadari.
Bahwa dirinya sedang dimanfaatkan.
Benda yang disemprotkan itu adalah cairan berbahaya.
Informasi yang kita terima dari Malaysia ya.
Bahwa kemungkinan dia hanya digunakan.
Digunakan dia tidak menyadari bahwa.
Itu adalah upaya pembunuhan dari.
Kelompok-kelompok tertentu yang diduga dari.
Agen dari luar.
Artinya orang ini dimanfaatkan.
Dimanfaatkan tapi dia tidak tahu untuk apa.